Promosi ke Liga 1 musim 2022-2023, Dewa United FC langsung bersiap dengan merekrut Nil Maizar sebagai pelatih kepala yang baru.
Selain itu, Dewa United FC juga berencana untuk mendatangkan dua pemain asing jebolan dari Akademi Sepak Bola Ajax Amsterdam.
Kesuksesan Dewa United FC lolos ke Liga 1 tak lepas dari peran pelatih sebelumnya, Kas Hartadi.
Namun lisensi A AFC yang dimiliki Kashartadi tidak memenuhi syarat untuk menangani tim di Liga 1 yang harus memiliki lisensi AFC Pro.
Karena hal tersebut, manajemen klub merekrut Nil Maizar sebagai pelatih yang akan menukangi Dewa United FC di Liga 1 musim depan.
Sebelumnya, Nil Maizar adalah arsitek dari klub Sriwijaya FC yang juga pernah menjadi pelatih timnas Indonesia.
Di dalam persiapan 3 bulan ini, kita akan mulai latihan di tanggal 6 besok, 6 April.
Kita start latihan dan kita butuh sekitar 3 bulan untuk persiapan tim.
Kondisi anak-anak bagus, fisiknya, taktiknya bagus, tekniknya bagus, dan juga mental berjuang juga bagus. Mungkin.
Dikontrak selama 2 tahun, Nil Maizar akan mempertahankan sekitar 30 hingga 40% dari skuad lama dan akan melakukan pembenahan di seluruh sektor.
Mematok target tinggi di Liga 1 musim depan, manajemen klub juga berencana mendatangkan dua pemain asing jebolan.
Akademi Sepak Bola Ajax Amsterdam.
Semoga negosiasinya lancar, semua akan kita bawa ke Indonesia.
Besar harapannya dengan adanya Coach Neil, Dewa United, semoga musim depan berada di papan atas, sehingga musim depannya lagi kita bisa masuk ke AFC.
Dewa United FC berhak tampil di kompetisi kasta tertinggi sepak bola tanah air setelah berhasil finish di peringkat ketiga kompetisi Liga 2 musim lalu.
Banten International Stadium dan Stadion Madya Senayan akan menjadi opsi kandang dari Dewa United FC di Liga 1 musim 2022-2023. Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Tangerang Selatan.